Menyebalkan itu tidak paksa.
Rifki pergi minta maaf sama Aldino, semua tidak bakal.
Terjadi begini? Gara-gara Michelle ini. Eh, Pak, Pak, Pak, Aduh, Pak, Pak, jangan dikunci dong. Pak, Pak, Pak. Bapak ini bagaimana ya? Gerbang depan Bapak sudah kunci.
Jalan tikus kita, pintunya juga Bapak kunci.
Sekarang pintu ini Bapak mau kunci.
Paling parah skali.
Iya dong, Pak, jangan dikunci, Pak.
Kasian teman saya masih di luar, si Rifki.
Ini sudah peraturan dari Pak Togar.
Saya cuma menjalankan saja.
Tapi Pak, teman saya Rifki itu masih ada di luar.
Kan kasian, Pak.
Batul itu, Bapa.
Kalau itu kunci.
Riva aja yang pegang.
Nanti kalau Rifki udah balik lagi, Riva kembali lagi ke Pak Tarno.
Ya, Pak Tarno kan ganteng.
Sekali no, tetap no.
Beta sudah tahu pasti Bapak bilang begitu.
Saya nggak mau nanti kalau sampai disemprot sama Pak Togar.
Mending kalau cuma disemprot.
Kalau gara-gara saya kesian sama teman kalian-kalian ini.
Saya harus kehilangan pekerjaan saya.
Siapa yang kesian sama saya?
Bapa, beta juga kasian sama bapa.
Iya Pak, saya juga kasihan sama Bapak.
Pokoknya kita semua yang ada di sini kasihan sama Pak Tarno.
Dan pokoknya peraturan harus ditegakkan.
Saya mau kembali ke pos.
Pak, jangan.
Pak Tarno, tunggu dulu, Pak Tarno.
Gue hubungin Rifki dulu deh.
Yang Anda tuju sedang tidak aktif atau
Gak aktif lagi.
Paling parah sekali ini Rifki.
Dia sengaja itu.
Kasih mati dia punya HP.
Karena dia lagi jalan sama Michelle.
Dia itu tidak mau diganggu, kawan.
Terus jam istirahat kita juga ke sini.
Terus nyampe sini ternyata Aldino udah pulang.
Itu tandanya apa?
Tandanya Aldino itu sebenarnya nggak kenapa-kenapa, Michelle.
Gue mau kasih selamat sama lo dan semuanya yang udah kena tipu sama.
Gak usah tau deh lo.
siapa tau dia lebih milih dirawat di rumah daripada rumah sakit kan
Gak ada yang tahu.
Masih juga gak percaya, gue tahu Aldino kali.
Udah yuk sekolah.
Eh, mau ke mana?
Kita ke rumah Aldino sekarang juga.
Biar cepet selesai tuh urusan lo.
Akhirnya Michelle telepon gue juga.
Eh, gue udah tahu semua ya permainan lo ya.
Itu HP gue balikin.
Ntar dulu, gue mau ngomong dulu sama dia.
Ya kan bisa ntar.
Gak usah maksa kayak gitu, cepet.
Rifki biasalah iseng.
Kamu diapain sama Rifki?
Kamu udah gak di rumah sakit kan?
Gue sama Rifki ke rumah lo ya.
Gak usah di Sherlock.
Gue tau rumahnya.
Bisa diem gak?
Yaudah, nanti aku share loc ya.
Ya udah, makasih ya.
Lu bisa gak sih sekali aja?
Ini HP gue masa direbut kayak begitu?
Ya milik bersama.
Apaan? Ribet, yuk cepetan.
Waktu.

Michelle aja. Ayo sudah.
Cepat, telepon dia sudah.
Iya, gue kan gak.
Ah.
Kita coba cari ke teman sekelasnya aja.
Mau gue aja yang mintain nomornya?
Jangan ale lah.
Biar sudah Riva yang minta ya.
Yaudah, gue yang minta.
Tapi nanti kalau Rara ada di kelas gimana?
Kau gak usah takut, Fa.
Kita berdua kan bakal dampingin lo terus.
Kalaupun enggak, kita coba minta bantuan yang lain aja buat panggilin Rara.
Hahaha, dia ini paling pintar e.
Kita cabut sudah.
Pak, punten, saya temennya Aldino. Aldino ada?
Oh iya Non, ada. Sebentar ya, saya panggilin.
Oh, lu baru sadar ya kalau gue ganteng kayak model?
Ngomong sama lo susah ya.
Kasar banget, pelan-pelan dong sama perempuan.
Kesian anak orang.
Mending ngomong di dalam kali ya.
Nggak enak kalau ngomong di luar dilihatin tetangga tuh.
Ya, boleh kok.
Modus terbasi abad ini.
Ya begini rumah aku, agak berantakan.
Oh, gak usah, gak usah, gak usah. Gak lama-lama kok.
Jadi alasan kenapa gue bawa Rifki ke sini itu biar Rifki minta maaf yang tulus sama lo.
Dan supaya lo juga gak usah bawa kasus ini ke kantor polisi gitu.
Wah, lu kasar banget sih jadi cewek.
Hati-hati loh, nanti bisa kena pasal, terus masuk penjara.
Oh ya, pasal berapa emangnya?
Lo tau.
Kamu diem.
Jadi lo bisa kan nggak usah perpanjang kasus ini biar nggak usah ke kantor polisi.
Itu si Rara tuh.
Rame juga tuh anak IPA.
Ganggu nggak kita ke sana?
Iyalah, masa kita ke sana.
Ini perbatasan ini, Nona.
IPS, IPA.
Kalau nona injak bagaimana?
Kena pelanggaran toh.
Ya majuan kali, kalau di sini nggak kedengeran.
Anak IPS pada ngapain tuh?
Mendingan gue kerjain mereka.
Karena mereka udah bikin gue putus.
Apaan sih?
Gue liat anak IPS tuh.
Di perbatasan tuh.
Kayaknya mereka lagi.